Tradisi temu manten yang biasanya pengantin diantar menggunakan mobil mewah dibuat berbeda oleh salah satu pasangan pengantin di Kabupaten Malang.
Sang pengantin pria diantar menggunakan sebuah traktor menuju ke tempat calon istrinya.
Hal ini pun menjadi tontonan warga yang langsung mengabadikan momen unik tersebut. Dengan menggunakan pakaian adat Jawa lengkap, pengantin pria bernama Adi Khalid ini penuh semangat menaiki kereta kencana yang akan mengantarkannya menuju rumah mempelai wanita. Namun kendaraan prosesi pengantaran menuju mempelai wanita tersebut jauh berbeda dari umumnya. Jika biasanya pengantin diantar dengan menggunakan mobil mewah, Adim Khalid, warga Desa Klowu, Kecamatan Bululawang, Kabupaten Malang ini diantar menggunakan traktor. Traktor yang biasanya digunakan untuk bertani ini dimodifikasi dan dihiasi dengan bermacam tanaman seperti halnya kereta kencana. Sang pengantin
Sebab semua ini adalah idenya dan pasangannya setelah berdiskusi selama 5 menit. Cari hidup sederhana dan tidak kemewahan. Bila suatu saat nanti ada jatuhnya.
Selain menunjukkan kesederhanaan, kedua mempelai berharap akan lebih siap dan kuat dalam menyongsong tantangan sebagai keluarga baru nantinya.